Pemerintah Provinsi DKI Jakarta hendak meningkatkan kunjungan wisata di ibu kota.
Setelah Monas, kini penertiban PKL juga parkir liar diberlakukan di Kota Tua.
Sejak hari Rabu, kawasan wisata Kota Tua Jakarta steril dari pedagang kaki lima liar.
Setiap hari, pasukan gabungan dari pemerintah Kota Jakarta Barat,
Bersama polisi Pamong Praja dan Dinas Perhubungan berjaga di salah satu ikon wisata ibu kota ini.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta ingin kawasan Kota Tua rapi dan bersih untuk menggaet wisatawan.
Sebagai ganti, Jalan Cengkeh disiapkan sebagai lokasi khusus untuk para pedagang.
Tak hanya para pedagang kaki lima, pedagang resmi di Gang Virgin yang diperuntukkan.
Bagi para pedagang kuliner juga diminta pindah meski waktunya belum ditetapkan.
Nantinya, seluruh lorong dan di lapangan depan Museum Fatahillah

sebagai pemerintah kaki lima liar
Sebagian pedagang kaki lima liar protes karena menganggap
Pemerintah DKI Jakarta tidak peduli nasib rakyat kecil.
Hanya diusir aja gitu. Cengkeh itu kan khusus yang dapat tempat. Kalau kita kan hanya pedagang liar. Belum dapat solusi buat dapat tempat di mana.
Ditaruh di mana belum dapat sama sekali. Pemberitahuan tidak ada sama sekali, tahu-tahu datang kita di.
Sergap, kalau kena ya barang ketangkep udah. Para pengunjung
Setuju ada penertiban, namun mereka mengaku
Kesulitan mencari tempat makan di salah satu kawasan wisata sejarah Jakarta tersebut.
Kalau secara pribadi saya setuju.
Tapi ada satu mungkin yang saya pikir.
Nyari tempat makan susah.
Tidak banyak tempat yang untuk nyaman.
Untuk bisa dinikmati.
Sedangkan ini kawasannya kan termasuk tidak luas.
Sebaiknya banyak tempat-tempat untuk mungkin jajanan dan sebagainya.
Ya untuk santai.
Waktu kapan lokasi kawasan wisata Kota Tua benar-benar steril.
Dari seluruh pedagang kaki lima. Dea Yujian, Jakarta.